Baik, kita beralih ke informasi selanjutnya.
Partai Persatuan Indonesia atau Perindo menggelar rapat pimpinan nasional kedua pada malam hari ini.
Dan langsung saja kita melihat situasi terkini di ajang Rapimnas Perindo tersebut.
Di mana saat ini Presiden Joko Widodo sedang memberikan pidato sambutannya.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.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
Dan Ibu Liliana Haritanu Sudibyo, beserta seluruh jajaran pengurus Partai Perindo dari tingkat pusat hingga daerah.
Beserta sayap Partai Perindo yang pada malam hari ini hadir.
Yang saya hormati pimpinan lembaga negara, para menteri Kabinet Kerja,
Para duta besar negara-negara sahabat.
Hadirin dan undangan yang berbahagia.
Serta seluruh
Pimpinan dan ketua partai politik yang hadir pada malam hari ini.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Atas kepercayaan Partai Perindo kepada saya.
Sekali lagi, terima kasih Pak Ketua.
Perindo.
Yang kedua, saya juga ingin menyampaikan selamat, sekali lagi selamat.
Atas keberhasilan Partai Perindo dalam verifikasi peserta pemilu 2024.
Ini merupakan prestasi awal yang luar biasa, apalagi nomornya 9.
Ini angka tertinggi, angka yang sempurna dalam satu digit.
Dan banyak orang yang menyampaikan ini angka yang paling cantik.
Dan saya telah menduga kelolosan verifikasi ini sejak awal.
Sebab setiap saya.
Kerja ke daerah-daerah.
Sampai di tingkat pelosok sekalipun.
Saya selalu melihat ada deretan gerobak-gerobak pedagang kaki lima.
Yang ada labelnya Partai Perindo.
Sudah sampai ke pelosok-pelosok.
Selain itu juga setiap saya menghidupkan TV.
Saya kalau sampai rumah kan udah malam, jam 10, jam 11, jam 12, ya lihat-lihat TV.
Selalu saya mendengar lagu Mars Partai Perindo.
Jadi saya apal.
Mars Partai Perindo.
Tapi di sini jangan saya disuruh nyanyi lah.
Saya tahu lagunya diawali dengan mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Dan diakhiri dengan Jayalah Indonesia.
Ini akhir lagu Mars tadi, Jayalah Indonesia.
Ini penting sekali.
Partai Perindo, hadirin yang berbahagia.
Sebagaimana pesan di Mars Perindo,
Tadi juga sudah disampaikan oleh Pak Haritanu.
Kita harus mengarahkan pandangan kita ke depan.
Untuk menuju Indonesia yang maju.
Untuk menuju Indonesia yang berkemajuan.
Menuju Indonesia yang sejahtera.
Seluruh kekuatan bangsa harus diarahkan ke sana.
Semua potensi, semua kekuatan harus diarahkan untuk membangun Indonesia yang maju.
Indonesia yang sejahtera.
Sebagai pelaku-pelaku utama dalam demokrasi.
Partai politik, parpol, dan politisi.
Harus menunjukkan bukti.
Bahwa demokrasi harus menjadi mekanisme yang paling baik.
Untuk membawa bangsa ini kepada peningkatan kesejahteraan rakyat.
Demokrasi harus bekerja untuk kesejahteraan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Demokrasi harus mampu menghadirkan kehidupan yang lebih baik.
Demokrasi harus menjadi pendukung penting.
Bagi penguatan daya saing bangsa kita, Indonesia.
Kita harus membuat demokrasi.
Yang selalu mendukung tata kelola pemerintahan yang baik.
Untuk mengatasi persoalan nyata yang dihadapi rakyat.
Untuk mengatasi kemiskinan.
Untuk mengatasi pemerataan kesejahteraan.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Untuk meningkatkan daya saing bangsa.
Dan proses pemilu yang berlangsung setiap 5 tahun.
Harus mendukung keberlanjutan momentum pembangunan yang ada.
Pilkada dan pemilu tidak boleh menginterupsi program-program pembangunan.
Jangan sampai pilkada dan pemilu justru membuat kegiatan ekonomi tersendat.
Dan peningkatan kesejahteraan rakyat menjadi terganggu.
Proses demokrasi khususnya pilkada di tahun 2018.
Serta pileg dan pilpres di tahun 2019.
Tidak boleh mengganggu momentum pembangunan nasional yang sedang kita lakukan.
Persiapan serta penyelenggaraan Pilpres dan Pileg 2019.
Harus tetap menjaga ketenangan berusaha.
Harus tetap menjaga ketenangan kita dalam bekerja.
Serta kondusif untuk kita berkreasi dan berinovasi.
Cara menjaganya sederhana saja.
Hanya butuh niat baik dan kedewasaan kita.
Serta kematangan kita dalam berdemokrasi.
Kontestasi pilkada, pileg, dan pilpres harus menjunjung tinggi etika.
Menjunjung tinggi sopan santun politik.
Menjunjung tinggi tata krama kita berpolitik.
Dan menjunjung tinggi keadaban kita.
Kontestasi harus saling menghargai.
Kontestasi harus saling menghormati.
Dan tidak saling mencemooh.
Kontestasi harus dalam suasana yang gembira.
Ada kegembiraan politik.
Dalam suasana pesta demokrasi.
Namanya kan pesta.
Jangan sampai ada rasa kekhawatiran atau rasa ketakutan.
Karena sekali lagi namanya pesta demokrasi.
Perbedaan pilihan itu juga hal yang biasa.
Sekali lagi, perbedaan pilihan itu juga hal yang biasa dalam kita berdemokrasi.
Demokrasi memang dirancang untuk menampung perbedaan pendapat dan perbedaan pilihan.
Tetapi perbedaan pilihan jangan sampai mengganggu persaudaraan kita.
Perbedaan pilihan jangan sampai mengganggu persatuan kita.
Perbedaan pilihan juga jangan sampai mengganggu kerukunan kita.
Sebagai bangsa, sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Perbedaan pilihan juga jangan mengganggu sekali lagi persatuan dan kesatuan.
Perbedaan pendapat dan perbedaan pilihan itu biasa.
Sekali lagi, biasa.
Tetapi harus menjunjung tinggi sekali lagi sopan santun dan adat ketimuran kita.
Tidak saling menghujat dan mencemooh.
Tidak pula menyebar berita bohong dan ujaran.

Kritik itu juga penting.
Sekali lagi, kritik itu juga penting untuk memperbaiki kebijakan yang ada saat ini.
Belum tentu pemerintah itu juga betul.
Belum tentu pemerintah juga benar.
Kalau yang salah, ya mesti ada yang mengingatkan dengan kritik.
Tapi tolong dibedakan.
Kritik dengan mencela, beda itu.
Kritik dengan mencemooh, beda itu.
Kritik dengan nyinyir beda lagi.
Kritik dengan menghujat juga tidak sama, juga beda.
Kritik dengan menfitnah apalagi, beda lagi.
Kritik dengan menjelek-jelekan itu juga beda.
Kritik itu penting untuk memperbaiki kebijakan yang ada.
Tetapi kritik itu harus berbasis data.
Kritik itu tidak asbun, asal bunyi.
Tidak asal bunyi, tidak asal bicara.
Kritik itu mestinya dimaksudkan untuk mencari solusi.
Kritik itu mestinya dimaksudkan untuk mencari kebijakan yang lebih baik.
Para kader Perindo yang berbahagia.
Harus kembali ke akar budaya kita, budaya ketimuran, budaya Indonesia, dan ajaran agama kita. Kejujuran adalah keutamaan.
Yang ditopang oleh perilaku yang sopan dan santun sesuai dengan.
Dan berdialog untuk menemukan cara terbaik bagi rakyat dan bangsa, yaitu dengan musyawarah.
Oleh karena itu saya mengajak kepada keluarga besar Perindo serta seluruh parpol dan politisi kita.
Untuk memfokuskan pada adu program. Sekali lagi adu program, adu prestasi.
Dalam pilkada, pileg, serta pilpres 2019 nanti.
Parpol dan politisi harus adu program dalam mensejahterakan rakyat, adu prestasi dalam mensejahterakan rakyat.
Adu program dalam menjabarkan nilai-nilai ideologi kita Pancasila dalam bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Adu program dalam menjabarkan perintah konstitusi kita, yaitu Undang-Undang Dasar 1945.
Adu program dalam memperkokoh NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Serta adu program dalam meningkatkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Parpol dan politisi harus fokus pada adu program dalam pengentasan kemiskinan.
Adu program dalam meningkatkan pemerataan kesejahteraan.
Adu program dalam mendongkrak pertumbuhan ekonomi dan membuka lapangan kerja.
Serta adu program untuk membawa Indonesia.
Menjadi negara maju, negara yang berkemajuan.
Sekali lagi, marilah kita bekerja sama untuk meningkatkan kualitas demokrasi kita.
Membuat demokrasi yang mensejahterakan rakyat.
Dan kebebasan politik yang santun, yang konstruktif.
Sesuai dengan adat istiadat bangsa kita Indonesia.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada malam hari ini.
Dan dengan mengucap.
Rapat Pimpinan Nasional Partai Persatuan Indonesia, Partai Perindo, saya nyatakan dibuka.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami mohon berkenan tetap di panggung ini untuk membuka secara resmi Rapat Pimpinan Nasional Perindo 2018.
Dan kami mengundang ke atas panggung Ketua Umum Partai Perindo,
Bapak Haritanu Sudibyo.
Untuk turut mendampingi dalam.
Proses pembukaan Rapat Pimpinan Nasional Partai Perindo.
Dengan ditekannya tombol peresmian oleh Presiden Republik Indonesia.
Maka rapat pimpinan nasional Partai Perindo 2018 resmi dibuka.
Terima kasih Bapak Presiden, terima kasih Bapak Ketua Umum.
Dan tentu saja tak henti-hentinya kita mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Atas limpahan anugerahnya bagi bangsa dan negara Indonesia kita tercinta.
Untuk itu Bapak dan Ibu sekalian, mari kita berdoa bersama.
Doa akan dipimpin oleh Habib Ahmad Jindan.
Ya, baru saja tadi kita saksikan pidato pembukaan yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo dalam Rapimnas Perindo.
Karena memang Presiden Joko Widodo dijadwalkan.
Untuk membuka Rapimnas kedua dari Partai Persatuan Indonesia atau Perindo ini.
Ini kita lihat di ke belakang beberapa waktu sebelumnya memang Ketua Umum Perindo Haritanu Sudibyo.
Sempat berkunjung bersama jajaran elit Perindo ke istana untuk kemudian berbincang dengan Presiden Joko Widodo.
Yang intinya adalah mengundang Presiden Jokowi dan hari ini hadir dalam pembukaan Rapimnas kedua dari Perindo.
Kita tahu Perindo ini adalah partai pimpinan Haritanu Sudibyo.
Yang sebelumnya sering kali melakukan kritik kepada pemerintahan Joko Widodo.
Tetapi di tengah perjalanannya karena dinamika politik yang kemudian berubah.
Akhirnya dukungan diberikan kepada pemerintahan Joko Widodo Yusuf.
Dalam pidatonya tadi sempat kita garis bawahi, lagi-lagi Presiden mengingatkan.
Agar para partai-partai politik bertarung dalam pilkada maupun pemilu 2019 mendatang.
Untuk menjaga tata krama politik, tidak ada ujaran kebencian.
Tapi justru diajak untuk adu program, adu prestasi dan lain sebagainya.
Demi kesejahteraan Indonesia.
Tetapi di sela-sela tadi juga yang paling menarik adalah ketika Presiden Joko Widodo.
Sempat menyinggung soal pentingnya kritik, tetapi harus bisa membedakan antara kritik dan fitnah.
Kritik dan mencela, kritik dan menghujat itu harus bisa dibedakan.
Ini menjadi menarik karena di tengah-tengah waktu saat ini, beberapa waktu terakhir ini kita tahu.
Ada kritik yang sangat tajam disampaikan oleh politisi senior dari Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Yang sempat menyinggung bahwa hati-hati ada pengibulan dari bagi-bagi sertifikat tanah yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian menjadi semakin ramai polemik ini karena ditanggapi dengan cukup keras juga oleh Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Yang menyatakan akan membuka dosa-dosa orang yang mengkritik pemerintah secara sembarangan tanpa.